Dokter bilang Adriana udah boleh pulang.
Jadi sekarang Adriana udah siap untuk pulang.
Maaf sebentar ya.
Oh, ada telepon dari kantor.
Kayaknya lo tuh seneng banget.
Bukan karena mau pulang.
Tapi karena lo gak jadi hamil kan?
Ternyata dia sempat nguping.
Lo harusnya seneng dong.
Kalau misalnya punya anak dari papi gue.
Kan dengan lo punya anak dari papi.
Kesempatan lo buat nguasain hati papi lebih besar.
Tapi kenapa lo malah kayaknya males banget ya?
Lo itu punya rencana yang lebih licik lagi.
Saat lo udah nguasain semua hartanya.
Makanya lo gak mau punya anak dari papi.
Supaya lo gak punya keterikatan kan sama papi.
Makasih sayang ya.
Bagaimana? Sudah siap berangkat kita semua?
Pasukan sudah siap tempur, Abah.
Ini teh mau nonton.
Balapan, bukan bertempur, balaga.
Emangnya tawuran sih teh? Tuh, kayak saeutik. Ah, udah.
Kalau kita udah siap jalan, yuk mari.
Kita berdoa dulu. Oh iya, benar benar benar.
Kemot, Cenut, kita ikutan berdoa bersama-sama. Baiklah, sapara kanca.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Langkah-langkah kita teh.
Setiap langkah ya terhitung dari rumah ya teteh.
Diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Terus nanti ikut balap.
Sampai balik lagi ke sini teh.
Tapi kamu gak usah ikut, kamu di sini aja.
Abah, tapi nanti Neng di jalan misah ya. Neng saya mau ketemu dulu.
doakan ya doakan sindang ya
Ketemu Abah di sirkuitnya.
Inti bela diri itu bukan untuk mengajarkan kita sebagai jagoan.
Tapi bela diri itu adalah sumber dari.
Kenapa nggak pernah datang latihan lagi?
Sesuai yang Sensei katakan, setelah aku berlatih.
Aku datang ke sini untuk menguji kemampuanku.
untuk bisa dapat dua bonus
Ah!

longe hijau itu
Udah kalah di balapan sama Boy di sirkuit kemarin. Suatu hari, gua akan bisa kalahin.

Harusnya nih kita sering-sering jogging, Ma.
Berduaan begini kan jadi lebih mesra.
Terus bisa tambah sehat lagi.
Iya sih, Pa.
Harusnya kayak gitu ya, Pak ya.
Jadi inget masa dulu.
Dulu mah gak sempet jogging.
Bro Jun.
Brojol juga suka jogging ternyata.
Mendingan sehat aja deh, murah.
Betul banget tuh, bro.
Oh, di sana ada burjo.
Bubur kacang hijau.
Oh, Cang Ijo.
Makasih banget, bro.
Udah ngizinin pasang poster Boy di perguruan gua.
Ya, secara Boy kan juara MMA.
Baru satu hari pasang iklan.
Yang mendaftar semakin banyak.
Salut sama Boy yang suka banyak sama dia.
Luar biasa, Boy.
Apalagi bro, cewek.
Nah, itu dia tuh.
Tapi kan gue lihat yang daftar di tempat gue kan kebanyakan juga cewek, bro.
Kalau memang ternyata posternya Boy bisa bikin banyak orang daftar.
Kita ikut bersyukur.
Ya gue yakin.
Dengar sendiri kan, mah?
Jun salah tahu.